Anda masih di Good Morning dan kita masih bicara mengenai tradisi. Kali ini tradisi jelang Hari Raya Idul Adha melempar sapi ke laut menjadi satu cara yang dilakukan para penjual sapi saat mendaratkan sapi dari kapal di pelabuhan.
Caranya dilempar ya. Cara ini membawa berkah bagi warga sekitar yang menawarkan jasa menangkap sapi.
Wah, juga ya, Oh, itu skillnya coba menangkap sapi yang sangat berat, bahkan ada yang sampai tontonan.
Menjelang Hari Raya Idul Adha, jasa penangkap sapi memang semakin laris. Di Situbondo misalkan, mengingat semakin banyaknya sapi yang dikirim melalui kapal.
Beginilah cara warga menangkap sapi-sapi asal Pulau Sapudi yang turun di Pelabuhan Kalbut, Situbondo, Jawa Timur.
Tidak adanya fasilitas bongkar muat ternak membuat sapi-sapi ini harus dilempar ke laut.
Warga pun menawarkan jasanya untuk menangkap sapi-sapi itu.
Para pembeli sapi yang enggan berenang pun lebih memilih menggunakan jasa para penangkap sapi.
Meski kedalaman air mencapai 6 meter, sejumlah penangkap sapi justru memilih tidak memakai pelampung.
Aksi kejar-kejaran dengan sapi pun kerap terjadi lantaran jumlah sapi yang lebih banyak dibandingkan para penangkap sapi.
Setiap ekor, para penangkap sapi ini bisa mendapatkan upah 20 hingga 30 ribu rupiah.
Biar sapi gak lari.
Jauh nggak, berat nggak untuk berenang seperti
Terus dapat ongkos berapa sekali dapat sapi itu? Dapat 30, 20.
dapat tiga puluh dua puluh
Permintaan sapi asal Pulau Sapudi terus naik jelang Idul Adha.
Konsumen menyukai sapi asal Pulau Sapudi karena berkualitas bagus dan harganya lebih murah.
Para pedagang pun memperoleh keuntungan lebih jika menjual sapi ke kawasan Situbondo dibandingkan menjual di Pulau Sapudi.
Sendiri. Selisih yang didapatkan bisa mencapai sekitar 2 juta rupiah.
Garanti.
Hanya itu. Ah. Hanya.
Yang kirimannya ya murah-murah.
Emang di Sapudi lebih murah atau gimana?
Ada yang macam-macam itu.
Ada yang mahal.
Lebih menguntungkan mana, dijual di Jawa ini atau di Sepudi?
Ya, menguntungkan di sini.
Sejak sepekan terakhir,
Muatan sapi dari Pulau Sapudi terus melonjak hingga 200 ekor per minggu.
Padahal pada hari biasa hanya sekitar 50 ekor.